Kembali lagi di cnnindonesia.com.
Oh, udah nggak rame. Mulai capek.
Lagi serius bekerja akhirnya ya.
Oke, tadi kan kayaknya pengen banget ngobrol ya.
Nih sekarang kita mau ngobrol-ngobrol sama pemirsa yang udah ngikutin dari tadi nih ternyata.
Ada yang mau nanya ke Dekat. Oke.
Ini ada dari Hawari88 Twitter ya.
Ada nggak rencana Musik Dekat bikin lagu-lagu bahasa Inggris untuk memperluas jangkauan pendengar ke negeri seberang?
Ada kok, plan itu ada.
Belum, tapi plan itu ada.
Oke. Gitu. Di seberang tuh negeri Cina berarti ya?
Harusnya bahasa Mandarin. Malaysia sih.
Terus yang kedua nih ada 9.
Ada niat membuat lagu bertema nasional atau religi?
Kecuali kalau tahun depan kita mendadak nasionalis dan religius.
Untuk sampai Desember 2000 berapa? 2015 kita memutuskan tidak.
Kalau ke restoran ayam gitu?
Restoran ayam, kalau restoran ayam mau jual.
Tapi banyak juga kok yang bagus dari restoran ayam itu.
Gue sih ngefans sama ayamnya ya, jadi kayak Iya.
gue gak ada against apapun itu
Paketnya oke-oke loh.
Sekarang ngomong-ngomongin kebiasaan kalian nih.
Kan dari tangga dulu udah lama.
Terus akhirnya ke dekat, ada kebiasaan-kebiasaan yang berubah nggak?
Misalnya kayak waktu tangga karena masih ini jadi latihannya nggak telat.
Atau di dekat jadi malah tambah telat atau gimana?
Pergi kerja lebih semangat.
Menghadapi rekaman lebih semangat?
Kita nggak terlalu ngabisin waktu banyak buat milih baju.
Lebih nggak banyak ngobrol sama penonton di panggung.
Ada banyak yang berubah sih gitu.
Cuman banyak juga yang positif yang kita dapat dari zaman pas Tangga dulu yang kita tetap.
Tetap pertahankan sampai sekarang gitu.
Kayak apa ya?
Kita berdoa sebelum manggung hilang sih sekarang.
Oh, berarti nggak cocok ya tadi religi.
Ya, ada sih harusnya, tapi emang sekarang nggak kepikiran apa ya.
Kita berdua masing-masing.
Bukan, maksudnya kayak kebiasaan di zaman Tangga yang sekarang kita masih bawa, apa yang bagus ya?
Pemahaman bahwa kita harus tampil baik sih. Iya.
Maksudnya gini, tampil baik secara kita bertanggung jawab live Musik apa segala macam itu emang harus lah gitu. Secara live performance ya.
Cuman kalau untuk tampil baik secara misalnya secara kulit, secara baju pun kita juga tetap tetap menjalankan itu sampai sekarang gitu.
Memang sih mungkin kita jauh lebih simple sekarang.
Tapi kesadaran untuk kayak ya sesimpel-simpel kita juga nggak mungkin kita pakai baju tidur untuk kita bawa ke panggung.
Maksudnya itu tidak proper gitu, walau bagaimanapun ya gitu.
Itunya pun tetap tetap ada kok gitu.
Kalian punya kebiasaan search nama band sendiri di Twitter gitu nggak sih? Atau di Oh lo ya? Gue.
Kalau gue di YouTube gue.
Kalau gue di YouTube gue selalu ketik dekat.
Tapi itu susah banget dong ya kalau nyari dekat.
Soalnya kan dekat apa, dekat apa.
Kalau dulu dulu dulu dulu dulu dulu lebih susah lagi.
Rumah tangga, iya. Kita.
Kita tuh di bawah dekat di hati.
Terus di atasnya kiamat sudah dekat.
tapi sekarang at least

Urutan pertama.
Kita punya nama band tuh susah-susah tangga.
Kalau nge-search rumah tangga, keributan dalam rumah tangga, tangga berjalan.
Aduh, ribet deh.
Sekarang juga dekat lebih universal lagi.
Iya, lebih dekat masjid, dekat apa gitu. Iya.
Lebih ke accountnya sih.
Apa search at music, musik dekat.
Lebih ke gitu sih.
Tanggapan-tanggapan, pernah dapet tanggapan-tanggapan lucu nggak sih di sosial media atau di?
Gue orangnya nggak SARA.
Tapi jadi di salah satu lagu kita Lahir Kembali, video klip itu ada orang nulis.
Satu nulis Yesus anjing.
Itu beneran ada.
Lu cek lahir kembali.
Kembali silakan cek.
Gue nggak tahu maksudnya apa gitu.
Mungkin dia ngerasa kita Kristen semua atau apa.
Dan dia nggak suka kali.
Terus ada kayak Kamga Hitam Tolol. Iya. Waduh.
Ya udah sih.
Tapi ya itu kan resiko ada di social media ya.
Kalau di Instagram.
Maksudnya gini.
Followersnya dikit gitu. Iya.
Pokoknya hits banget deh.
Itulah seninya sosial media.
Kalau YouTube sih ya tetap pasti banyak pro dan kontra lah gitu.
Ada yang emang suka yang sekarang gitu.
Ada yang lebih suka yang dulu.
Cuman emang mungkin tipe orangnya beda-beda ya gitu. Kalau
Orang yang suka sama musiknya Tangga dulu.
Biasanya orang-orang yang nggak terlalu bisa ngomong jujur.
kalau yang suka yang dekat sekarang tuh kayak misalnya gini
Misalnya suka dekat.
Atau kayak, wah gila gue kena banget sama lagu ini.
Wah gila nih, apa musiknya apa segala macam belum?
Setiap ngomong dekat selalu awal kalimatnya gini.
Gue nggak tahu kenapa ya, tapi gue lebih suka tangga ya.
Terus kita kayak, enggak, lu tahu kok kenapa.
Lu nggak mau ngomong aja gitu.
Kalau emang nggak enak menurut lu nggak apa, tulis aja, nggak apa-apa.
Tapi selalu gitu pasif agresif.
Gak tahu kenapa ya, tapi gue suka.
Tapi ada yang membangun nggak?
Maksudnya jadi semangat banget, wah nih orang merhatiin gue banget nih.
Ada beberapa beberapa account YouTube lah yang selalu komen di tiap video gitu ya, dan.
Dan ya dia sih komennya mendukung banget gitu. Ya gue.
Gue lihat itu dan maksudnya.
Gue nggak tahu ke kedua anak ini.
Cuma at least ke gue pribadi, gue kayak.
Wih, ini dia kerasa banget ngedukung ya.
Bener kata Tata.
Kadarnya beda banget buat masing-masing.
Dekat ini kadarnya beda banget buat masing-masing personel di sini gitu.
Karena kalau Tata dia happy banget lihat komen yang ada si apa akun YouTube ini ngedukung.
Dan dia jadi semangat.
Kalau gue emang banyak banget sih gue pengen ngebuktiin ke orang-orang.
Ngasih jari tengah.
Tit lu semua gitu.
Kayak wah, itu gue kenceng banget sih.
Jadi kalaupun misalnya Dekat ini berhasil.
Tapi kalau misalnya enggak.
Ya udah nggak apa-apa ya.
Silakan orang anjing-anjing gue gitu.
Kalau sampai ini gede,
Gue bakal happy banget karena gue udah bisa di posisi untuk ngasih jari tengah gue ke orang-orang itu.
Berarti sosial media cukup mendukung kalian ya untuk memasarkan.
Kalian gimana sih cara pemasaran lainnya selain lewat sosial media?
Aku nggak mau minta diajarin.
Gimana sih caranya masarin band? Gue
Kayak bisa dibilang social media satu-satunya hal yang kita mengerti.
Dan memang kita mainin gitu.
Kita main Twitter dan main Instagram gitu.
Kita berusaha buat bisa connect sama orang.

Cuman di cara-cara konvensional lainnya kita juga coba.
Kayak kita pernah deketin radio.
Dan akhirnya kita belajar kalau lebih baik mereka naksir duluan sama kita.
Daripada kita datang ke sana dan nawarin lagu.
Akhirnya hilang satu CD dan gak diputar gitu.
Jadi kayak belajar pelan-pelan.
Kita juga belajar pelan-pelan sama TV.
TV mana yang kelihatan kayak bisa masukin konten kita.
Atau tertarik sama kita.
TV mana yang memang tidak tertarik sama kita.
Mau kita.
Cuman karena muka kita muka tangga dulu gitu.
Jadi ya itunya emang semua harus trial and error sih gitu.
Dan itu yang bikin kita sampai sekarang akhirnya.
At least sampai kedengeran sama CNN dan diajak ke sini gitu.
Ya semua dari gerilya social media gitu.
Gerilya itu kalian melakukannya.
Maksudnya gimana cara kalian untuk mikir strateginya itu?
Ada yang membantu juga atau kalian sendiri memang memasarkan sendiri?
Cita-cita gue adalah gue bisa meng-hire kayak 5 sampai 6 orang ahli IT.
Yang bisa megang social media kita selama 24 jam.
Dan ditaruh di ruang terisolasi berkaca.
Gitu, kayak emang orang kerja 24 jam cuma buat oh dekat dekatin dekat.
Segala macam. Makannya pun diinfus. Jadi nggak boleh keluar. Iya, pokoknya.
Bener-bener kerja cuma buat apa, kayak kasih tahu ada kita di luar.
Tapi kan ya sekali lagi kita band baru yang masih belum memiliki budget yang terlalu besar gitu.
Jadi kita harus ngelakuin semuanya sendiri gitu. Dan.
Dan menurut gue pribadi, dari semua hal yang kita lakuin semua sendiri, paling susah emang promosi.
Jadi kesulitannya masih di promosi.
Selain sehari-harinya bermusik, kalian tuh ngapain sih? Selain bermusik, apa total di musik?
Gue sih total musik.
Gue berusaha buat total musik.
Sama gue juga.
Tapi dulu Kamga kayaknya pernah beberapa kali lihat stand up comedy tuh, gimana ceritanya tuh bisa tiba?
Jadi kayak gue ngelakuin itu sebagai hobi.
Maksudnya sampai sekarang mungkin masih, tapi ya pasti jadi jauh lebih jarang karena memang ya sekali lagi hobi dan.
Dan gue lebih pengen ketika si Dekatnya keluar ya berusaha buat fokus di satu kerjaan ini gitu.
Kalau Tata nge-rap nge-rap lain lagi nggak sih di?
Basically sih gue di musik aja gitu.
Ya kalau misalnya gue pun ada di luar dekat itu, paling kayak mungkin ya gue diajakin sama temen lah untuk kayak featuring di lagunya dia.
Gitu aja sih, tapi sejauh ini sih ya di musik gitu.
Oke, sekali lagi bentar mau ngingetin lagi nih buat pemirsa.
Ada quiz Twitter, hadiahnya voucher belanja jutaan rupiah katanya.
Cek terus Twitternya CNN Indonesia.
Nah, akan ada hadiah untuk kalian semua.
Sekarang mau selanjutnya ini lagu apa?
Ya, Manusia. Ya nggak sih?
Ini bicara tentang mana dusta mana nyata dulu deh.
Itu videonya kayak serem banget, itu tentang apa?
Jujur ya, kita bertiga senang banget.
Maksudnya kayak bener-bener kayak pas lihat hasilnya kita kayak, ah, ini yang di kepala gue nih gitu.
Itu emang apa sih ceritanya? Soalnya Hah.
Ya, maksudnya yang emang nggak jelas aja.
Kayak intinya gini.
Intinya kita berusaha buat menggambarkan satu orang yang sedang battle dengan inside voices.
Itu kayak kita semua punya suara-suara di kepala.
Yang selalu ngomong ini itu dan segala macam.
Dan setiap orang pasti terdiri dari beberapa karakter.
Jadi si satu orang ini lagi dihakimi sama si karakter-karakter dia yang lain gitulah.
Jadi inti besarnya seperti itulah ya.
Ya itu sekali lagi, tapi itu menurut kita gitu.
Kalau misalnya tiba-tiba ada orang liatin dia nangkep hal yang lain ya kita sih ya nggak ada masalah.
Atau emang sengaja dibikin buat apa sih bahasanya?
Ada nggak yang beda gitu?
Wah, ini pasti pembohong lagi disiksa.
Kita sih dengarnya kayak, oh iya, kayak malah kerenan itu kayak.
Malah kerenan ini ya versi.
Kita cuman pokoknya intinya gini deh.
Apa pun arti dari video itu, kita ngerasa video itu resonant sama lagunya.
Dan kita berterima kasih sama semua orang yang udah menyempatkan 3,5 menitnya untuk lihat video klip kita karena.
Dan kayak mau nanti akhirnya setelah nonton kalian nggak suka ya nggak apa, kayak.
Kita makasih buat waktunya gitu.
Saya suka kok. Terima kasih. Oke.
Ini dia Dekat dengan Mana Dusta Mana Nyata. Iya. Yeay. Mana yang dusta, mana yang nyata.
Mana yang dusta, mana yang nyata? Mana yang dusta, mana yang nyata? Mana yang dusta, mana yang dusta, mana.
Aku ingin kamu berjanji.
Untuk tidak berbohong lagi.
Aku bosan menerka-nerka.
Aku ingin kau berjanji.
Untuk tidak berbohong.
Lagi.
Aku bosan menerka-nerka.
Mana yang dusta? Mana yang nyata? Mana yang dusta, mana yang nyata? Mana yang dusta, mana yang nyata?
Nyata, mana yang dusta, mana yang dusta, mana yang dusta, mana yang nyata, mana yang dusta, mana yang nyata.
Mana yang dusta, mana yang nyata.
Baraya bisa.
Ada yang bisa
Jangan, jangan.
Jangan lagi.

Ulang.
Ulang, kau ulang.
Lagi.
Lagi, jangan.
Jangan, jangan lagi, jangan lagi.
Kau tutupi dengan dusta, jadi.

Begitu.
Ku melihat puncaknya.
Sebelum kau buat hatiku.
Jujur saja padaku.
Dimulai dari sekarang.
Ku ingin kamu benci.
Untuk tidak berbohong lagi.
Aku bosan menerka-nerka.
Mana yang dusta, mana yang nyata.
Aku ingin kamu berjanji.
Untuk tidak berbohong lagi.
Aku bosan menerka-nerka.
Mana yang dusta, mana yang nyata.
Bersama yang nyata.
Mana yang dusta, mana yang nyata.
Mana yang dusta, mana yang nyata.
Mana yang dusta, mana yang dusta, mana yang dusta, mana yang nyata.
Karena yang bersama yang nyata.
Mana yang bisa, mana yang nyata.
Yang bisa Jangan, jangan, jangan lagi, jangan lagi.
Jangan, jangan, jangan lagi, jangan lagi.
Satu kata soal pacar kopelok ribuan cara air mata mata merah.
Jadi haru-haru biru. Kalau saja aku bisa-bisa pulang ke masa lalu.
Harap semua bisa diandu.
Salah atau lebih salah kesempatan itu cerah, luruskan cerita.
Antara dada kepala jadi satu jalan.
Serempak tanpa terus menebak mana yang dusta, mana yang nyata.
Aku ingin kamu berjanji untuk tidak berbohong.
Aku bosan menerka-nerka mana yang dusta.

aku bosan merekan

Mana yang dusta, mana yang nyata? Mana yang dusta, mana, mana yang dusta, mana, mana yang dusta?